Dua orang warga Lumajang kritis setelah terkena ledakan sebuah mesin kompresor Minggu pagi.
Ledakan terjadi saat korban sedang menservis sebuah kendaraan.
Beginilah video amatir milik warga sesaat setelah terjadinya ledakan mesin kompresor.
Di sebuah bengkel milik Sudiantoro di Desa Sumbersuko, Kecamatan Sumbersuko, Lumajang, Minggu siang.
Akibat ledakan, Sudiantoro dan adiknya Ahmad Yazid, warga Desa Klakah, Kecamatan Klakah ini,
Langsung dilarikan ke instalasi gawat darurat Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto Lumajang.
Untuk mendapatkan perawatan medis.
Saat dievakuasi, keduanya tak sadarkan diri, diduga akibat luka benturan di kepalanya.
Kejadian tersebut bermula saat kedua korban tengah mengganti ban kendaraan pelanggannya.
Secara tiba-tiba, tabung kompresor dan mesinnya meledak.
Kuatnya tekanan ledakan membuat kedua korban terpental hingga terbentur ke sejumlah benda keras di sekitar bengkel.
Bahkan bangunan bengkel juga porak-poranda akibat ledakan ini.
Dari lokasi kejadian, polisi menyita sejumlah barang bukti termasuk puing-puing pecahan mesin dan kendaraan pelanggan korban.
Hingga kini, polisi masih menyelidiki penyebab pasti ledakan kompresor tersebut.